Presiden Joko Widodo melakukan peletakan batu pertama pembangunan Menara Majelis Ulama Indonesia.
Yang berlokasi di Jalan Raya Hankam, Bambu Apus, Jakarta Timur.
Menara MUI yang dibangun dengan konsep wakaf ini ditargetkan selesai pada 2020.
Menara MUI nantinya akan terdiri atas dua tower, yakni Safa dan juga Marwa Tower.
Kawasan ini akan menjadi area bisnis produk halal, kuliner halal, bisnis syariah, dan juga fashion Islam.
Serta sisanya akan disewakan untuk perkantoran.
Menara MUI ini dibangun oleh investor.
MUI membeli menara ini dengan dana yang berasal dari wakaf, sedekah, dan juga skema reksadana syariah.
Dibangun di atas lahan 18 hektar, Menara MUI akan selesai dikerjakan selama 1,5 tahun.
Namun Presiden Joko Widodo meyakini dengan pembangunan berkonsep wakaf, Menara MUI akan selesai lebih cepat.
Sejumlah tokoh nasional pun turut hadir, di antaranya ada Wakil Presiden ke-6 Try Sutrisno.
Ketua Pimpinan Pusat.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko dan juga Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Aset terbesar bangsa ini adalah persatuan, adalah kerukunan, adalah persaudaraan.
Oleh sebab itu, pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah saya mengajak kepada kita semuanya.
Untuk terus membangun ukhuwah.